Ya, ini terkait dengan pernyataan Presiden Prancis Emmanuel Macron.
Terkait juga dengan kontroversi karikatur Nabi Muhammad oleh majalah Charlie Hebdo Prancis.
Sejumlah orang yang tergabung dalam Gerakan Pemuda Islam membakar sejumlah produk asal Perancis.
Yang baru saja dibeli di sebuah minimarket di Kebon Sirih, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Para pemuda itu membeli produk air mineral, susu hingga sabun pembersih muka.
Setelah melakukan pembayaran di kasir, produk asal Perancis tersebut kemudian dibuang di depan minimarket.
Sebagian produk dibawa ke markas GPI di Menteng, Jakarta Pusat.
Dan produk tersebut kemudian dibakar bersama poster bergambar Presiden Perancis Emmanuel Macron. Kita akan musnahkan agar semua muslim tahu hari ini.
rakyat indonesia tahu bahwa perancis tidak layak untuk kami